Perjalanan ke Tulungagung sungguh melengkapi ragam cerita di konten vlog gue.
Deretan pengalaman menyenangkan mengunjungi destinasi wisata kece yang ditimpali tingkah konyol Mas Darto.
Kok Mas Darto pakai baju pantai sih? Emang kita mau ke pantai?
Loh, iya. Biar nggak salah kostum lagi kayak kemarin.
Siapa tahu Mbak Puri ngajak ke pantai.
Ya, saya pikir-pikir dulu deh.
Eh, Mas, kalau misalnya ke Mojokerto tuh berapa lama ya?
Ya, kira-kira kalau sampai alun-alun.
2,5 jam.
Ya nanti kan Mbak Puri bisa tidur aja di mobil.
Biar nanti kalau bangun badannya seger lagi.
Baru juga bangun, kok disuruh tidur lagi?
Bangun, tidur lagi.
Kayaknya gue harus ganti tagline deh.
Mas Dad, kita menuju jembatan Gantung Gondang Mojokerto ya.
Mas Darto tahu kan?
Waduh, saya enggak tahu, Mbak.
Tapi tenang, nanti saya carikan di Google Map.
Oh, ya wes. Yuk jalan yuk.
Pinjam HP-nya dong.
Nggak bisa nyala.
Aduh, Mas Arta.
Itu dia jembatannya.
Loh kan saya nggak nyasar kan?
Konon katanya, Jembatan Gondang ini adalah jembatan gantung pertama di Mojokerto.
Selain itu, jembatan ini menjadi spot favoritnya anak-anak milenial sini buat foto-foto.
Gue jadi gak sabar karena menurut gue bikin konten kan gak melulu harus di tempat wisata.
Infrastruktur baru yang tersebar di Indonesia saat ini juga sangat menarik untuk dijadikan konten.
Jadi nggak perlu banyak mikir.
Di mana ada tempat bagus, di situ pasti ada gue.
Sayang, enak ya ada jembatan ini.
Kalau kita ketemu nggak usah muter-muter jauh.
Lama seperti cinta kita berdua.
Aduh, ah elah. Pacaran sini.
Eh, Mas Darto, kaget.
Boleh, boleh, boleh ya? Mas, fotoin ya.
Cantik kalau diapa-apain.
Ya tetep cantik.
Jembatannya bagus ya, Mas ya.
Pak Puri, so ka jembatan.
Kalau suka jembatan, saya ada destinasi jembatan yang lain.
Yaudah yuk, kita ke sana aja yuk.
Ini di sini udah beres juga.
Ternyata benar ada jembatan bagus lain di sini.
Namanya Jembatan Sembayat Gresik.
Jembatan ini menjadi harapan bagi masyarakat sekitar.
Karena dengan selesainya jembatan ini,
Diharapkan bisa mengurangi kemacetan yang selama ini terjadi di sini.
Tidak hanya harapan untuk masyarakat sekitar saja.
Jembatan ini juga menjadi harapan buat gue.
Agar vlog gue nantinya dengan adanya konten Jembatan Sembayat Gresik.
Banyak viewers yang like.
Barusan saya dapat kabar dari kantor. Kantor pusat.
Nah, mereka suka dengan materi-materi yang Sumatera Barat.
Malah diminta untuk diperbanyak tuh potensi wisata di luar wisata alam.
Yang edukatif, yang punya
Background history yang menarik.
Kamu lanjut jalan ke Kalimantan Barat.
Tapi tiket pesawat udah saya booking untuk pemberangkatan malam ini.
Tapi saya baru ini, Pak.
Saya baru selesai eksplor di Gresik, Pak.
Masa harus malam ini?
Nggak bisa diundur besok atau lusa, Pak?
Kalau kamu jalan sekarang ke Surabaya masih keburu kok. Semangat ya, Pur. Good luck. Ya, Pak. Ah, Mas Darto. Mas Dar. Aduh, ayo sekarang.
Bandara ya. Mau ngapain? Aduh.
Hari terakhir gue di Jawa Timur.
Satu sisi Mas Darto ini baik, kreatif, inovatif.
Dan satu hal yang penting dari driver yaitu wangi.
Makasih ya Mas Darto atas semua pengalaman yang menarik dan berharga selama di Jawa Timur ini.
Sungguh berkesan dan sangat luar biasa.
Ya wes, Mas Darto, aku pulang ya.
Ya nanti kalau Mbak Puri Surabaya lagi, jangan lupa Mas Darto ya.
Nanti ke mana-mana Mas Dat anterin deh kalau ke Surabaya.
Wes, aku pergi ya.
Hati ini menikmati cakrawala dan dihiasi nuansa mentari terbenam.
Aku kan pergi.